Warga Kabupaten Bojonegoro sepekan terakhir.
Diresahkan dengan kemunculan komunitas gay.
Pada sebuah akun grup media sosial Facebook.
Selain meresahkan dengan postingan gambar tak senonoh,
Komunitas ini juga terus menjaring anggota baru.
Pengguna internet di Kabupaten Bojonegoro sepekan terakhir ini.
Dihebohkan dengan munculnya grup penyuka sesama jenis.
Atau komunitas gay di sebuah halaman media sosial.
Selain meresahkan dengan postingan gambar tidak senonoh.
Akun komunitas penyuka sesama jenis itu juga membuka diri.
Dan berusaha menjaring anggota baru dari berbagai kalangan.
Ironisnya, jumlah anggota grup ini cukup banyak.
Dan selalu mendapat banyak pujian atau fitur like di setiap postingannya.
Dalam beberapa komentar, para anggota juga terlihat.
Membuat janjian bertemu hingga bertukar ponsel.
Dari hasil pencarian, terdapat beberapa grup gay.
Serta G. Bojonegoro Barat.
Ini komentarnya juga banyak, Mas.
Terlihat dari sini datanya sudah hampir satu tahunan ini.
Tapi hingga saat ini yang berkomentar terakhir.
2 minggu yang lalu.
Di sini juga melemparkan perkataan-perkataan yang
Meranah ke homo itu.
Dengan beredarnya komunitas ini.
Para warga Bojonegoro berharap agar pemerintah.
Segera melakukan tindakan tegas dengan memblokir sejumlah akun.